Rafael Alun Trisambodo, orang tua Mario Dandy, terdakwa kasus penganiayaan terhadap David Ozora,
Menolak membayar restitusi yang diajukan oleh Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Yang dinilai akan berpengaruh pada putusan hukuman terdakwa.
LPSK berharap majelis hakim dapat memutuskan untuk memerintahkan kepada jaksa.
Melakukan penyitaan terhadap harta benda milik Mario Dandi atau pihak ketiga.
Yakni orang tua dari Mario untuk membayar restitusi terhadap korban.
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban pada Rabu menyayangkan.
Keputusan dari orang tua Mario Dandy, Rafael Alun Trisambodo.
Terdakwa kasus penganiayaan terhadap David Ozora yang menolak membayar restitusi untuk korban.
LPSK menilai orang tua dari terdakwa sudah lepas tanggung jawab atas kasus yang menjerat putranya.
Menurut LPSK, restitusi adalah hak korban untuk proses pemulihan korban yang menjadi tanggung jawab terdakwa.
Terkait beratnya hukuman bagi terdakwa.
Adalah atas perbuatan yang dilakukan oleh terdakwa.
LPSK berharap kepada majelis hakim dapat memutuskan untuk memerintahkan jaksa.
Melakukan penyitaan harta benda milik Mario Dandy atau pihak ketiga.
Yakni orang tua terdakwa, agar pemenuhan restitusi itu terjadi.
Sementara terkait dampak tidak membayar restitusi,
Jika perbuatan terdakwa terbukti.
LPSK menilai nantinya akan berdampak pada hukuman terhadap terdakwa.
Pasalnya, hakim bisa menambahkan subsidiar kurungan terhadap terdakwa.
Dampak dari misalnya menolak membayar restitusi.
Kalau perbuatannya terbukti.
Maka hakim bisa saja menetapkan juga subsidiar kurungan kepada si terdakwa.
Berapa kurungannya tentu sepenuhnya menjadi kewenangan dari majelis hakim.
Tapi ada kemungkinan untuk kerjasama dengan KPK nggak, Pak?
Soalnya kan dari orang tua terdakwa sendiri terlibat kasus korupsi dan saat ini.
KPK sudah mulai menyita aset-aset dari orang tua terdakwa sendiri, Pak.
Ya, hal itu bisa jadi bagian dari diskusi atau apa namanya perspektif harus dikembangkan.
Mungkin bisa ditanyakan kepada ahli pidana.